Kami sudah terhubung dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, dan Revolusi Riza di Arab Saudi.
Assalamualaikum, selamat pagi waktu setempat, Revo.
Bagaimana kondisi jemaah calon haji asal Indonesia di Tanah Suci pada pagi ini di sana dan apa kegiatan ibadah pada pagi ini di sana, Revo?
Itu yang tergambar dalam satu rombongan dengan hanya saja memang ada beberapa jamaah haji yang pilek atau sakit tenggorokan, tapi ini hal yang kalau menurut dokter yang ada di tim kami akibat suhu yang cukup ekstrim di sini ya.
Ada perbedaan suhu yang cukup luar biasa antara hari-hari kita di Indonesia dengan dalam cuaca, pantauan cuaca memang di Arab Saudi terpantau.
Sampai 41-42 derajat Celcius pada siang hari, bahkan diprediksi bisa sampai 48 derajat Celcius.
Hal inilah yang membuat ada concern khusus dari.
Terhadap jamaah haji Indonesia, terutama dalam.
Untuk pelaksanaan puncak ibadah haji wukuf esok hari, Ranof.
Kemudian ada himbauan Revo dari Kementerian Kesehatan Arab Saudi bahwa antisipasi potensi kelelahan harus diantisipasi oleh calon haji di sana.
Seperti apa mungkin gambarannya selain hal-hal tadi juga apakah ada himbauan khusus dari Kementerian Kesehatan?
Terhadap calon haji yang ada di sana, Revo?
Besok adalah puncak ibadah haji di wukuf.
Pasti akan sangat menyibukkan jamaah haji, maka.
Kesehatan menyarankan agar jamaah haji menyiapkan diri.
Dengan tidak memforsir kegiatan pada hari ini.
Kayaknya memang banyak.
Jemaah haji asal Indonesia yang ingin memanfaatkan.
Atau mengoptimalkan waktu ibadah selama di Mekah atau berada di.
Dengan melakukan tawaf, membuat petugas kesehatan menghimbau supaya jamaah haji.
Menyiapkan diri karena puncak ibadah hari haji pada wukuf besok hari itu.
Pasti akan sangat melelahkan.
Secara fisik akan menguras tenaga dan juga karena.
Ini yang membuat.
Sarankan jamaah haji juga menyiapkan diri atau melengkapi diri dengan banyak minum air putih misalnya.
Sementara kalau misalkan pantauan kami kemarin di apa?
Para penyelenggara ibadah haji ini sudah menyiapkan.
Tenda-tenda sebaik-baiknya dengan melengkapi.
Pendingin udara atau.
Kipas angin yang bisa menyemprotkan air.
Ini yang juga diharapkan bisa mengurangi.
Efek dari panas yang cuaca terik yang ada di Arab Saudi.
Mungkin singkat saja terakhir Revo, Anda pribadi sendiri apa yang Anda mungkin memberikan tips?
Bagi mereka yang menyelenggarakan calon haji di sana untuk hal-hal yang bisa dihadapi untuk esok hari.
Anda tadi katakan cukup berat untuk esok hari karena besok adalah puncaknya dari ibadah haji.
Kepala rombongan kami di ibadah haji ini memang menyarankan.
Misalnya kita membawa payung atau membawa kacamata hitam.
Dan juga pada hari ini harus cukup istirahat karena besok pagi-pagi sekali.
Setelah sholat subuh kita akan bergerak menuju Padang Arafah.
Dengan begitu memang hari ini.
memang hari ini
Kalau memang menjalankan ibadah-ibadah, ibadah wajib dan ibadah sunnah beberapa.
Tapi tidak perlu.
Misalkan apakah berbelanja atau berkeliling gitu ya.
Memang kita perlu menyiapkan fisik dan mengukur kondisi.
Masing-masing kita perlu tahu.
Dengan begitu maka.
Karena besok kita akan menjalankan.
Dan itu cukup panjang pelaksanaannya, maka.
Ini tentu harus.
Fisik kita gitu.
Baik, kesiapan fisik dan mental diperlukan untuk menghadapi esok hari puncak ibadah haji.
Terima kasih atas laporan Anda, Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia.
Ada Revolusi Riza langsung dari Mekah, Arab Saudi.